Saudara, polisi yang menganiaya penagih utang di Palembang, Sumatera Selatan menyerahkan diri.
Dia mengaku panik karena ditagih oleh 20 penagih utang saat kejadian.
Polisi menyebut penganiaya penagih utang tengah diperiksa Bid Propam Polda Sumsel.
Selain memeriksa penganiayaan terhadap korban,
Polisi juga menyelidiki dugaan ancaman penagih utang saat hendak mengambil paksa mobil.
Yang berusaha untuk mengambil kendaraan yang dia gunakan.